Ribuan kader Partai Gerindra Rabu siang dikumpulkan Prabowo di Gedung Sentul International Convention Center.
Di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selain pemantapan strategi pemenangan pilkada di sejumlah daerah,
Prabowo juga mendesak Anies Sandi tidak ingkar dalam memimpin Jakarta.
Konferensi Nasional Partai Gerindra ini dihadiri ribuan kader seluruh Indonesia.
Selain itu, Prabowo juga mengumpulkan para petinggi partainya.
Termasuk Gubernur terpilih DKI Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Seluruh kader tingkat DPP, DPD, hingga DPC.
Sengaja dievaluasi merata.
Sekaligus pemantapan strategi pemenangan pilkada dan pilpres mendatang.
Pengurus partai menyatakan Gerindra tak terjebak euforia atas kemenangan Pilkada DKI.
Mereka bahkan mendesak agar Anies dan Sandi merealisasikan janji politiknya.
Dalam memimpin Jakarta ke depan.
Konsolidasi nasional untuk persiapan pemilu 2019.
Juga pilkada serentak.
Ya, ada 3 daerah yang menjadi atensi serius.
Pilkada Jabar, Pilkada Jawa Tengah, Pilkada Jawa Timur.
Kan penduduknya besar ya.
Sehingga hari ini dihadirkan seluruh anggota DPR RI.
Anggota DPRD se-Indonesia.
Dan kader dari DPD, DPC, PAC, dan ranting.
Pak Anies Sandi datang, Pak?
Hadir tadi, hadir, barusan saja pulang.
Pak Anies itu diundang sebagai gubernur.
Pak Sandi juga?
Sandi sebagai kader. Tadi kan.
Sementara seusai menghadiri konferensi nasional Gerindra, Anies Sandi langsung bergegas kembali ke Jakarta tanpa mau berkomentar pada awak media. Muhammad Juanda.